Mantan Ketua Umum Pengurus Pusat Muhammadiyah Amin Rais memprotes pernyataan Ketua PP Muhammadiyah Haidar Nasir yang membebaskan pilihan warga Muhammadiyah dalam Pilpres mendatang.
Amin Rais bahkan berujar akan menjewer dalam tanda kutip ya Haidar karena pernyataannya itu.
Sampai nanti Haidar Nasir mengatakan untuk pilpres terserah masing-masing, monggo.
Itu namanya bukan fatwa, tetapi itu penyelewengan. Ya.
Jadi kalau ada ketua Muhammadiyah mengatakan untuk pileg monggo terserah keyakinan masing-masing, itu masih diampuni Allah.
Masih makul, masih masuk akal.
Ya. Tapi kalau perek monggo sak kersa panjenengan, sak karepmu mbah atau Pakde atau Pakle, itu namanya bukan fatwa.
Tentu akan saya jewer keras kalau sampai nanti ada seperti itu. Ya.
Itulah pidato Amien Rais menanggapi pernyataan Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir yang membebaskan pilihan politik warga Muhammadiyah pada Pilpres 2019.
Di hadapan ribuan warga Muhammadiyah Kota Surabaya, Amin menyebut sikap Haidar menyeleweng dan justru membuat Muhammadiyah menjadi sontoloyo karena tak berani menentukan sikap.
Kalau dalam Muhammadiyah mengatakan Pak Amin, politik tidak penting Pak Amin.
Yang penting kita bisa sholat tidak diganggu.
Bisa umroh tiap kali Ramadan, tarawih juga gak ada masalah.
Sudah cukup, Pak Amin.
Kekuasaan biar yang lain.
Kita nggak perlu ya.
Nah, itu Muhammadiyah konyol.
Kalau ada Muhammadiyah seperti itu namanya Muhammadiyah Sontoloyo ya.
Meski tidak menyebut nama, Amien Rais berkali-kali mengajak warga Muhammadiyah untuk mengganti kepemimpinan nasional.
Amin juga menegaskan bahwa warga Muhammadiyah dilarang memilih pemimpin.
Pemimpin yang melakukan kriminalisasi terhadap ulama dan pemimpin yang suka ingkar janji.
Menanggapi pernyataan Amin Rais, pengurus pusat PP Muhammadiyah pun angkat suara.
Dilansir cnnindonesia.com, Sekretaris Jenderal PP Muhammadiyah Abdul Mu'ti menegaskan.
Organisasinya tidak akan pernah bisa ditekan oleh pihak mana pun.
Terutama terkait sikap politik untuk Pilpres tahun depan.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf pun sepakat dengan keputusan Muhammadiyah.
Yang sejatinya netral.
Dalam politik praktis.
Kubu Jokowi melalui Wakil Ketua TKN Arsul Sani membela Haidar dengan meminta Muhammadiyah
Mempertahankan netralitas guna menjaga kualitas politik ormas Islam.
Masih dalam pidatonya di HUT PP Muhammadiyah, Amien Rais juga mengkritik kebijakan ekonomi pemerintahan Jokowi.
Yang dinilai pro asing.
Amin mencontohkan reklamasi Teluk Jakarta, proyek pembangunan Meikarta,
Dan proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung yang semuanya kini berstatus mangkrak.
Ya, Amin Rais mengatakan akan menjewer Ketum Muhammadiyah Haidar Nasir jika tidak kunjung menetapkan pilihan politik.
Menilik sejarah, Muhammadiyah pernah ditarik ke arena politik praktis tahun 2004 saat Amin Rais menjadi calon presiden.
Apakah ini sekarang akan berulang? Bagaimana suara warga Muhammadiyah?
Kami bahas malam ini bersama dengan narasumber sudah ada di studio.
Dari depan saya, Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif 5.
Selamat malam, Bang Rey.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan kemudian di samping kiri saya ada Satya Chandra Wiguna.
Ketua PP Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah.
IPM ya berarti ya.
Yang juga Wasekjen Partai Solidaritas Indonesia.
Terima kasih sudah di sini, Chandra.
Mengapa kita harus bereaksi atau mengkritik pernyataan ini?
Ya, tentunya yang pertama-tama adalah saya sebagai kader Muhammadiyah.
Yang sekarang aktif di partai politik sangat menghormati dan mendukung penuh.
Sikap dan pernyataan dari Pak Haidar Nasir sebagai Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Yang terkaitannya dengan Pilpres 2019.
Karena ini sejalan dengan khitoh perjuangan Muhammadiyah yang telah ditetapkan tahun 2002 di Denpasar.
Ada beberapa poin di sana, tapi ada dua poin yang paling penting.
Pertama adalah Muhammadiyah adalah organisasi yang tidak terkait secara organisasi dengan partai politik mana pun.
Atau organisasi mana pun.

Untuk memilih siapa pun yang akan bertarung di pilpres nanti.
yang kedua yang poin ketujuh adalah warga muhammadiyah dibebaskan untuk memilih siapapun yang akan bertarung di pilpres nanti
69, 71 dan ditegaskan di Khitoh di Denpasar 2002.
Artinya seharusnya Pak Amin Rais tahu ya bahwa Muhammadiyah sebagai sebuah tenda besar.
Bagi kader-kadernya yang telah banyak berdiaspora di partai politik di Indonesia dan banyak sekali.
Dan terus-terusan berbeda.
Berbeda-beda partai, juga, berbeda-beda pilihan, termasuk berbeda paslon nomor 1 atau nomor 2 seperti itu.
Dan memang sejatinya benar organisasi masyarakat sebagai kekuatan civil society ya tidak berpihak.
Karena ini kan benteng terakhir dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Jadi kalau berpihak saya nggak habis pikir tuh seperti apa.
Ormas ini ketika berpihak ya, entah itu Muhammadiyah, entah
Itu NU ataupun Persis seperti itu dan lain-lain.
Yang terakhir, kalau memang ini kaitannya dengan nasihat, setahu saya nih sejak tahun 2018.
Sejak Pak Haidar memimpin PP Muhammadiyah, itu tidak ada lagi yang namanya Dewan Penasehat, Mbak.
Seperti itu. Jadi tidak ada lagi namanya dewan penasehat.
Artinya kelembagaan nggak ada?
Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Tapi memang ada yang biasa kan kita tuakan sebagai apalagi pendahulu mantan ketua umum.
Di sini Pak Haidar Nasir sebagai Ketua Umum PP Muhammadiyah, simbol marwah organisasi.
Ya, saya sebagai, walaupun saya sudah mantan, masih beraktivitas lah di PP Muhammadiyah.
Agak kekecewa, ada kecewa lah dengan pernyataan dari Pak Amin.
Apalagi itu disampaikan di depan.
Walaupun itu di warga Muhammadiyah, tapi ada wartawan yang mengatakan dijewer itu.
Rasa saya nggak pantas dan nggak perlu dicontoh.
Oke, baik. Sekarang kita sudah tersambung dengan Mas Drajat Wibowo, Dewan Kehormatan PAN.
Yang bergabung dari luar studio dari Surabaya ya. Mas Derajat, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Derajat, sebenarnya seberapa serius sih soal jewer menjewer ini?
Kan Mas Derajat ada di lokasi ya.
Pada saat Pak Amin mengatakan itu gitu.
Ya, saya kebetulan mendampingi Pak Amin waktu di Surabaya.
Jadi beliau itu diundang untuk memberikan tausiah kebangsaan.
Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kota Surabaya.
Nah, setelah ketua PD menyampaikan sambutan, Pak Amin yang diminta.
Nah, Pak Amin menyampaikan lima perkara penting.
yang harus dikonsumsi
Yang.
yang harus dikonsumsi
Dijaga dan.
yang harus dikonsumsi
yang harus dikonsumsi
Ingin.
Menjaga agama, Yesus Din.
Kemudian menjaga jiwa, menjaga akal, menjaga keturunan, dan menjaga harta.
Sehingga kalau ada yang melanggar, itu ada hukumnya tersendiri dalam Islam.
Misalkan orang membunuh, itu kan berarti merusak jiwa.
Nah, itu ada hukumnya tersendiri.
nah itu ada hukumnya tersendiri

Itu kewajiban kaum muslimin untuk melindungi orang, seluruh umat manusia supaya tidak ada yang diambil jiwanya.
Yang disampaikan Pak Amin.
Hal ini sangat penting lima perkara ini.
Karena itu.
Namanya menjadi kewajiban kita bersama begitu.
Dan kemudian untuk itu politik itu menjadi sarana yang efektif untuk kita mampu menjaga lima hal tersebut.
Nah, dengan alasan itu Pak Amin mengatakan warga Muhammadiyah itu ya tidak boleh bersikap mengambil sikap tidak bersikap gitu di dalam politik.
Menjauhi politik, ya lepas tangan dari politik itu tidak boleh.
Kita harus berani mengambil sikap politik karena ini kewajiban kita untuk menjaga lima hal tersebut.
Kelembagaannya yang mengambil sikap politik atau bagaimana?
dia menyebutkan warga muhammadiyah
Nah, karena itu kalau ada seorang ketua umum Muhammadiyah yang menyerahkan masalah politik ini, apalagi di dalam pilpres itu kepada masing-masing orang.
Nah, itu tidak betul kata Pak Amin.
Karena itu ya saya akan menasihati.
Ya kalau perlu akan saya jewer lah, kira-kira begitu.
Dan bahasanya waktu itu sambil agak sedikit guyon.
Khas Pak Amin ya.
Seingat saya para peserta yang jumlahnya ribuan itu ger dan akan antusias gitu menyambut hal itu.
Karena memang mereka ingin mendengarkan tausiah kebangsaan itu dari Pak Amin.
Jadi yang hadir Kira-kira antusiasnya karena apa itu, Mas Derajat?
Karena Pak Amin mau jewer Pak Haidar atau karena apa?
Karena mungkin mereka membutuhkan semacam nasihat atau apa mengenai bagaimana sikap yang harus diambil.
Dan saya rasa ya mereka mendapatkannya gitu.
Kenapa saya menafsirkan seperti itu?
Karena dari sejak awal kan undangannya sudah jelas.
Pidatonya itu pidato tunggal.
Tausiahnya tausiah tunggal dari Pak Amin.
Jadi yang hadir sudah tahu kira-kira apa yang akan.
Bagaimana sikap Pak Amin lah kira-kira.
Dan di dalam forum itu Pak Amin tidak hadir sebagai pimpinan PAN ya.
Beliau hadir sebagai orang Muhammadiyah.
Sesepuh Muhammadiyah ya.
Resmi yang ditulis resmi di atas itu di panggung maupun di dalam undangan itu sebagai penasehat.
Penasehat di PP Muhammadiyah.
Jadi itu yang ditulis resmi di situ.
Jadi karena beliau hadir sebagai orang Muhammadiyah di situ, sebagai warga Perserikatan.
Beliau tidak menyebut nama.
Tidak menyebut nama, hanya meminta supaya warga Muhammadiyah siapa pun itu berani mengambil sikap gitu kira-kira.
Nah, setelah selesai acara, rupanya kata menjewer ini kan dianggap news value-nya tinggi.
Nah, itu yang dikejar oleh teman-teman media gitu.
Tapi menjadi menarik di sini karena memang.
Di situ kan dikatakan tidak boleh sampai nanti Haidar Nasir mengatakan untuk pilpres terserah masing-masing monggo.
Nah, itu kan.
Jadi yang diinginkan adalah fatwa dari seorang ketum PP Muhammadiyah.
Ya semacam apa ya, kalau seorang pemimpin itu kan memang diharapkan untuk bisa mengambil sikap.
Sehingga nanti yang dipimpinnya itu akan bisa mengikuti sikap apa yang diambil. Tentu.
Tentu tidak harus eksplisit atau vulgar begitu ya.
Kalau kita sudah siap menjadi pemimpin ormas kan bisa membungkus sebuah pesan itu dalam bahasa yang elegan, dalam bahasa yang cantik.
Tapi orang yang dipimpin tahu arahnya ke mana gitu.
Tanpa harus secara gamblang menyebut nama.
Jadi istilahnya tidak harus terang benderang banget, tapi sangat jelas lah kelihatan gitu.
Jadi ya juga tetap.
Menjadi pemimpin kan.
jadi ya tetap
Jadi ya tetap juga mengharapkan fatwa secara kelembagaan kan intinya?
Pak Amin waktu itu tidak menyebutkan Muhammadiyah secara kebetulan.
Kelembagaan. Beliau mengatakan.
Tapi kalau misalnya mengatakan ke seorang ketua umum, ikonnya kan berarti bisa dihubungkan ke situ dong, Mas Derajat.
Kalau kelembagaan kan mungkin Pak Amin akan mengatakan.
Katakan Muhammadiyah perlu rapat, perlu apa untuk menentukan sikap kan gitu. Kalau
Ini tafsir saya ya, tafsir saya karena setelah acara itu Pak Amin ke Jakarta dan saya belum ketemu beliau.
Tapi tafsir saya kalau kelembagaan itu tentu beliau akan minta, saya akan minta supaya PP Muhammadiyah melakukan rapat, merumuskan sikap segala macam.
Tapi beliau mengatakan Mas Haidar Nasir, nama Mas Haidar Nasir beliau menyebutkan.
Jadi ya kalau perlu saya jewer lah ke Haidar Nasir gitu lah.
Jadi kalau menurut saya sih ini lebih banyak unsur nasihatnya, ada unsur guyonnya begitu.
Dan Pak Amin sama Mas Haidar kan akrab sekali ya. Mas Haidar kan apa namanya sama-sama di Jogja, jadi juniornya Pak Amin juga di Muhammadiyah gitu ya. Jadi.
Jadi saya rasa bukan sesuatu yang.
Yang harus dibuat ribut gitu, tapi ya mungkin karena Pak Amin yang menyatakan, jadi banyak teman yang ya senang untuk meributkan.
Tapi 2014 lalu juga dibebaskan kan oleh Pak Din ya, Mas Derajat ya?
Itu sempat dijewer juga nggak Pak Din? Atau kita yang miss beritanya jangan-jangan?
Mungkin juga ya, saya nggak ingat.
Karena waktu itu kan Prabowo Hatta dan.
Sangat terlibat di dalam detail kampanye waktu itu.
Baik, baik. Saya ke Bang Rey dulu.
Bang Rey, Pak Amin ini kan memang unik ya, gaya bicaranya juga unik.
jadi memang kadang kadang ini serius nggak serius serius nggak serius
Tapi kalau sekarang Anda lihat tuh beneran nggak?
Mungkin di kalangan warga Muhammadiyah saya tidak tahu juga kata-kata.
Tadi katanya guyon juga kan.
Yang kata-kata seperti itu sebetulnya dianggap biasa saja. Saya tidak tahu juga ya.
Masalahnya memang ada yang mungkin jadi.
Konsumsi publik, ada yang tidak konsumsi publik.
Nah, kalimat kata jewer itu ketika masuk ranah publik memang agak jadi masalah gitu.
Oleh karena itulah kemudian jadi perbincangan secara umum.
Karena masa iya ketua umum ya bisa dijewer oleh orang yang tidak lagi menjabat sebagai.
Apa namanya, jabatan eksekutif lah katakan begitu ya di satu organisasi besar gitu.
Jadi sekarang sebetulnya menurut saya yang jadi masalah orang itu adalah ada seperti struktur di atas struktur gitu loh kira kira.
Dengan kalimat jewer itu.
Yang tentu saja cara menafsirkannya bukan warga Muhammadiyah ya.
Tapi menafsirkan itu adalah orang di luar Muhammadiyah ini gitu.
Orang di luar Muhammadiyah ini melihat struktur di Muhammadiyah itu seperti struktur berlapis.
Ketua umum masih ada lagi ternyata di atas ketua umum itu yang mampu tanda kutip menjewer gitu.
Meskipun di kalangan orang Muhammadiyahnya sendiri kalimat itu tidak terlalu masalah gitu.
Oleh karena itu sebetulnya kalau ia benar benar di ruang yang sangat terbatas.
Taruhlah misalnya nggak ada media yang meliput macam macam.
Mungkin bahasa yang seperti itu akan disambut dengan.
Tadi misalnya kalau kita lihat kan apa namanya ada tepuk tangan.
Ada yang ketawa gitu ya.
Cuman karena ternyata ada media, media membahasakannya kepada publik.
Nah, publik membacanya, lalu muncullah image.
Image yang menggambarkan bahwa seolah olah di Muhammadiyah itu ada struktur dan suprastruktur.
Ini yang tentu saja pada tingkat tertentu, tanda kutip, agak mengganggu menurut saya mungkin di kalangan pengurus PP Muhammadiyah sekarang ini gitu loh kira-kira.
Yang kedua, pada tingkat tertentu menurut saya juga agak mengganggu.
Apa namanya ya, mungkin saya pikir Muhammadiyah bukan tidak ada sikap politik ya.
Sikap politik mereka sudah jelas, membiarkan seluruh warganya untuk berafiliasi mendukung siapa pun.
Kan kira kira begitu.
Itu juga termasuk sikap politik ya?
Kecuali misalnya mereka mengatakan warga Muhammadiyah dilarang, nah itu masalah.
Tapi kan sebetulnya mereka membiarkan kepada siapa pun warga Muhammadiyah untuk memilih, yaitu baik partai di legislatifnya maupun dua pasangan capres yang ada sekarang ini.
Di eksekutifnya, kira kira begitu.
Itu udah sikap politik.
Nah, yang menurut saya jadi kontroversi itu justru kalau Muhammadiyah mengatakan kami melarang.
Kan kira kira gitu ya, Anda tidak perlu lagi menggunakan apa istilahnya itu ya, hak politik Anda karena pemilu yang sekarang ini kacau balau gitu.
Nah, itu yang kedua.
Nah, oleh karena itu sebetulnya kan udah ada sikap politik Muhammadiyahnya.
Sikap politik Muhammadiyahnya itu adalah membebaskan warganya untuk memilih baik partai di partai mana pun, berkreasi, beraktivitas, kan kira-kira gitu ya.
Maupun ikut salah satu dia.
Antara dua pasangan capres yang sekarang melakukan konsultasi kan kira kira gitu.
Nah, dengan ini kan seolah olah kemudian juga membuyarkan apa yang disebut dengan pilihan politik Muhammadiyah ini secara institusional.
Sekarang kan bayangan orang bukan lagi ini urusan institusi, sebab urusan orang, bukan lagi urusan warga.
Tapi ini sudah semacam urusan institusi yang institusinya sebetulnya sudah buat keputusan itu tadi.
Itu keputusan membebaskan siapa pun warga Muhammadiyah untuk.
Ikut berpartai mana pun dan ikut capres salah satu di antara dua pasangan ini gitu.
Tapi kalau itu dirubah misalnya kan atas nama institusi akan berbeda.
Sebab tadi Mas Derajat mengatakan mestinya ada sinyal gitu kepada warga Muhammadiyah gitu ya.
Tapi itu kan tidak ada sanksi misalnya kalau nggak diikuti karena sifatnya adalah himbauan.
Himbauan yang tidak bersifat himbauan organisasi.
Tapi himbauan lebih bersifat.
Individu yang kebetulan individunya itu katakanlah misalnya petinggi Muhammadiyah supaya menjadi acuan di kalangan bawah untuk mengikuti ini.
Tapi kalaupun mereka tidak ikut misalnya seperti kawan kawan yang masuk partai partai yang lain misalnya yang kebetulan berkeseberangan dengan kubu yang disebutkan ini misalnya.
Nggak akan ada sanksi organisasinya.
Mereka nggak akan bisa dipecat misalnya atau diberhentikan keanggotaannya atau macam macam.
Tapi kalau itu instruksi partai ditandatangani secara resmi merupakan keputusan resmi.
Kalau ada kader Muhammadiyah yang tidak menaatinya, ya mereka bisa diberi sanksi organisasi.
nah sekarang kalau misalnya
Bedanya antara putusan organisasi kira kira gitu putus dengan himbauan dari tokoh tokoh di organisasi yang bersangkutan.
Oke, nanti saya tanya ke Chandra.
Kalau misalnya sekarang sudah jelas-jelas tidak boleh sampai nanti ada nanti Haidar Nasir mengatakan untuk pilpres terserah masing-masing, itu namanya bukan fatwa, itu penyelewengan.
Apa yang kira-kira diinginkan?
Apakah bentuknya secara firm bahwa kemudian dalam bentuk.
Apa ya, mungkin secara firm Pak Haidar mengatakan oke.
Muhammadiyah mendukung A, B atau yang bagaimana?

Pak Amin, lagi-lagi ini kan kita berusaha membaca ya, karena memang Pak Amin suka ngasih kode-kode gitu.
Kalau misalnya dari kode-kode ini kira-kira arahnya ke mana?
Arahnya yang formal, fatwa, atau yang bagaimana?
Kalau saya melihatnya mungkin Pak Amin ingin seperti 2000.
Memang tidak ada fatwa, tapi ada himbauan, tapi ada dukungan.
Pada saat itu kode kode juga seperti ini?
Kodenya tapi lebih konkret sih.
Mendukung Pak Muhammad Amin Rais meneruskan reformasi.
Tapi bukan mendukung sebagai calon presiden, tapi mendukung meneruskan agenda reformasi pada tahun 2004.
Lalu yang kedua, seharusnya yang dipilih adalah tokoh reformasi, bebas dari KKN dan lain sebagainya.
Kalau Pak Amin kan jelas mantan ketua umum PP Muhammadiyah, kader Muhammadiyah asli.
Tapi kalau misalkan.
Seandainya Muhammadiyah ingin digiring di sekarang ini 2019 nanti untuk memberikan semacam kayak sinyal-sinyal ke salah satu paslon gitu ya.
Paslon nomor 1 katakanlah seperti itu, karena Pak Amin kan ada di sana seperti itu.
Kan paslon nomor 1 bukan kader Muhammadiyah dua-duanya.
Baik calon presiden maupun calon wakil presiden.
Sudahkah ada pergolakan itu sekarang?
Paslon nomor 1 Pak Jokowi loh.
Paslon nomor 2 ya.
Paslon nomor 2 itu kan bukan kader Muhammadiyah, dan itu jadi pergolakan.
Yang kemarin disebut, bahkan yang kemarin disebut santri pun itu di kalangan teman-teman Angkatan Muda Muhammadiyah juga jadi pertanyaan di mana santrinya seperti itu.
Tapi sudahkah sebenarnya bagaimana sih reaksi teman-teman Muhammadiyah sekarang dengan pernyataan yang kemarin?
Ya, ada beberapa teman-teman yang kecewa.
Maksudnya seberapa serius gitu?
Kan ini guyon juga kan, jangan-jangan guyon juga Pak Amin kan kita.
Bagi yang menghormati.
Struktur, apalagi kenal.
Betul dengan Pak Haidar Nasir gitu ya.
Sebagai sebuah tadi yang saya sampaikan.
Simbol marwah organisasi.
Ya kecewa berat.
Apa yang disampaikan oleh Pak Amin gitu. DPP IMM.
Telah mengeluarkan statement.
Tidak setuju dengan statement.
Pak Amin Rais dan mendukung.
Pak Haidar Nasir. Dan beberapa elemen termasuk.
Tadi saya lihat ada elemen di Jawa Timur.
Juga komponen Angkatan Muda Muhammadiyah.
Juga mengeluarkan statement yang sama.
Dengan DPP IMM. Kita sekarang mau.
Tayangkan dulu pernyataan dari
Pak Haidar Nasir ya yang.
Kemudian ditanggapi oleh.
Berada dalam garis.
Kita tidak masuk ke arena politik.
Dukung mendukung dan lain sebagainya.
Karena itu tugasnya.
Partai politik, bukan.
Tugasnya ormas. Sebenarnya.
Semua ormas itu.
Posisinya harus di situ.
Sebab kalau ormas itu
Berpolitik kayak parpol nanti.
Dunia persilatan politik itu.
Nah, jadi biarkan.
Parpol yang urusan politik praktisnya.
Politik moral kebangsaan. Mas Derajat mendengarkan tadi sedikit pernyataan dari Pak Haidar? Iya. Iya, apa komentar Anda? Partai Ormas semestinya tidak ke politik, praktis, kekuasaan, dukung-mendukung, itu semua ranah.
Partai politik, silakan partai politik masuk, kalau misalnya ormas masuk nanti kacau dunianya.
Ya, apa namanya, kalau yang normatif sih memang boleh dinyatakan seperti itu ya.
Tetapi seperti yang saya sampaikan tadi, itu kan sinyal bisa diberikan gitu ya.
Tapi saya akan coba bacakan ini deh. Saya sedang membuka beritanya CNN ya.
Saya bacakan aja beritanya CNN.
PBNU siap menangkan Jokowi Ma'ruf Amin di Pilpres 2019.
Ketua Umum PBNU Said Agil Sirot mengatakan pihaknya akan mendukung pasangan Jokowi.
Menurutnya dukungan itu dilakukan lantaran Ma'ruf merupakan Rois Am dari PBNU.
Jadi apa namanya, soal ormas tabu apa segala macam itu kan lebih ke penafsiran ya.
Saya memang bukan pengurus Muhammadiyah.
Tidak pernah menjadi.
Pengurus Muhammadiyah, tapi saya warga Perserikatan.
Itu dari sejak saya mengenal Islam kecil itu, saya dari dulu warga Perserikatan.
Kalau NU aja berani lebih sangat eksplisit seperti itu.
Ya, saya nggak mengatakan kok Muhammadiyah nggak berani gitu.
Terus mengatakan apa? Mau ngomong apa nih Mas Derajat nih?
Paling nggak berani mengambil sikap lah kira-kira.
Jadi ya kalau mengenai sambutan ya, yang saya tahu di Surabaya sambutannya bagus sekali kemarin.
Ya. Karena mungkin memang mereka yang hadir kan sudah tahu yang akan memberikan tausiah kebangsaan Pak Amin.
Mereka yang hadir juga sudah tahu apa namanya Pak Amin kira-kira sikapnya bagaimana.
Jadi ketika mendengar hal seperti ini dari Pak Amin.
Ya mereka antusias gitu ya.
Kalau ada pro kontra di kalangan warga Muhammadiyah.
Saya rasa wajar karena memang Muhammadiyah itu demokratis sekali ya.
Ada yang pro kontra karena memang sudah mengambil sikap politik.
Ada yang pro kontra dan macam macam.
Dan kalau mengenai masalah Mas Haidar kan.
Pak Amin dengan Mas Haidar itu sudah saling mengenal lama sekali.
Bahasa bahasa seperti itu menurut saya sih biasa biasa saja.
Apalagi dalam konteks bahasa orang Jogja begitu.
Pak Amin juga waktu itu sambil, seingat saya sambil tertawa waktu mengatakan itu ya.
Tapi mungkin ada beberapa orang yang.
Yang terutama anak-anak muda yang beranggapan seperti ini, seperti itu, ya buat saya wajar-wajar saja.
Tapi kalau di Muhammadiyah.
Kita bebas-bebas saja.
Cuma memang ketika sudah menjadi seorang pemimpin.
Nah, itu Pak Amin menyatakan akan menasehati supaya berani mengambil sikap.
Jangan nggak berani mengambil sikap karena masalahnya itu tadi.
Lima perkara itu penting sekali.
Itulah kira-kira yang disampaikan waktu itu.
Sudahkah kemudian ada dorongan atau belum sempat lagi berbicara dengan Pak Amin ya?
Apa konkretnya yang kemudian akan dilakukan?
Nanti saya rasa sih pada saat ketemu.
Mungkin sambil bercanda Mas Haidar nyorongkan kupingnya, Pak Amin pura-pura jewer. Ya.
Sambil ketemu, tapi saya rasa Pak Amin pasti akan bicara dengan Mas Haidar.
Sama seperti yang beliau lakukan dengan Pak Syafi'i.
Bahwa untuk mengambil sikap gitu ya?
Iya, saya rasa karena saya tahu betul kalau Pak Amin mengatakan A.
Beliau akan lakukan itu gitu.
Mendukung, katakanlah mendukung pasangan calon nomor.
Dua begitu ya?
Kalau eksplisit seperti itu, setahu saya Pak Amin nggak mengatakan.
Mas Haidar tolong dukung pasangan 02, setahu saya nggak begitu ya.
Tapi beliau lebih mengharapkan ada sikap gitulah yang diambil kira-kira.
jadi sama seperti yang beliau lakukan bersama pak sapi kemarin ketika bertemu dalam acara milad muhammadiyah di jogja

Sekalipun nggak ada eksplisit begitu, tapi kan satu Indonesia Raya juga udah tahu.
Pak Amin sekarang berada di kubunya Prabowo Sandi, Mas Derajat.
Nah ya itu namanya kan sinyal, Mbak.
Makanya kan saya konfirmasi dong.
Karena kita publik sudah membaca sinyal banyak nih, makanya mumpung ada Mas Derajat kita konfirmasi.
Oke, sekarang saya ke.
saya ke mas chandra nih sekarang
Mas Chandra, kalau misalnya.

Tapi Bang Ray tadi sudah mengatakan bahwa membebaskan itu pun juga sudah merupakan sikap.
Tapi sekarang apa yang diinginkan oleh teman teman Muhammadiyah sebenarnya?
Apakah perlu ada petunjuk? Karena
Karena yang saya tahu adalah warga Muhammadiyah itu yang mereka terdidik suka menganalisa.
Jadi memang menganalisa sendiri kemudian akan menentukan pilihannya sendiri atau bagaimana mungkin?
Ya itulah warga Muhammadiyah, Mbak.
Jadi karena dari mayoritas kalangan menengah, jadi mereka suka membaca, suka menganalisa sendiri, bahkan suka berdiskusi gitu ya bersama teman-teman.
Akan sulit jika memang diarahkan gitu loh.
Apalagi kan yang perlu diingat itu adalah di PP Muhammadiyah bukan satu orang.
Bukan hanya Pak Heder.
PP Muhammadiyah bersifat egaliter kan.
Dan kalaupun ada keputusan harus bersama-sama. Gitu.
Baik, dan kemudian juga kalau misalnya tadi dibahas kan kalau misalnya kemudian dalam bentuk fatwa, jika ada yang melanggar fatwa kemudian apa?
Kalau itu bentuknya apa namanya keputusan organisasi.
Nah, itu dia makanya.
Kalau ada yang menyatakan diri misalnya bergabung dengan.
Calon yang tidak didukung oleh Muhammadiyah ya otomatis harus diturun, harus di.
Tapi saya rasa nggak mungkin, Pak, sampai ke sana.
Oke, kita sekarang.
Yang saya sebutkan tadi beda antara dorongan yang bersifat ke warga dengan keputusan institusi.
Baik, kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Rey, ada yang menarik di tahun 2009, Pak Amin pernah mengatakan tidak perlu dan jangan pernah berikan fatwa politik untuk giring umat.
Apa yang kemudian sekarang terjadi?
Ketua PP Muhammadiyah Pak Din waktu itu juga membebaskan warga Muhammadiyah untuk memilih.
Apa yang
Berubah sekarang? Sepanjang yang saya tahu.
Kan sebenarnya Muhammadiyah.
Sebagai institusi tidak pernah mengeluarkan.
Fatwa politik ya, sepanjang yang saya tahu gitu.
bahkan saat sembilan puluh delapan
Sekalipun ke saat itu Pak Amin sebagai ketua.
Melawan Soeharto, beliau tetap atas nama.
Individu dan publik juga.
Mengenal beliau itu sebagai aktivis.
Bukan sebagai ketua Muhammadiyah gitu.
Jadi bahkan pada.
Saat rejim yang sangat otoriter.
Sekalipun Muhammadiyah tetap.
Menjaga jarak sebagai institusi ya.
Untuk tidak menyatakan sesuatu kepada rejim.
Yang meskipun tentu saja.
Warganya di situ tuh melakukan perlawanan.
Yang luar biasa. Jadi.
Agak mengherankan memang kalau kemudian.
Bahwa ada tadi seperti yang disebut oleh Bung Derajat.
Ada sinyal bla bla itu terjadi.
Bahkan mungkin juga di dua ribu.
Tapi kita tahu juga pilihan politik.
Pak Amin saat itu dan seterusnya.
Nah, oleh karena itu.
Kalau yang dimaksud dengan institusi.
Memang agak mengejutkan gitu.
Tapi kalau yang dibaca dalam konteks sinyal itu.
Seperti yang disebutkan tadi oleh Mas Haidar.
Memang jadi langkahnya dua.
Langkah pertama adalah.
Apakah PP Muhammadiyah?
Mau memberi sinyal tertentu gitu.
Dan kalau mau
Memberi sinyal tertentu.
Kepada siapa di antara dua pasangan calon ini?
Mungkinkah kalau menurut Anda.
Pak Amin agak gemes nih.
Karena kita tahu memang Pak Amin.
Mungkin tidak pernah ada fatwa yang.
Politik yang spesifik.
Tapi kiprahnya juga kepada.
Capres yang mana kan sudah terlihat.
Dulu Pak Din juga tidak memberikan fatwa.
Tapi kepada capres yang mana juga terlihat.
Nah, ini Pak Hadar mungkin.
Itu gemes kali ya.
Karena juga harus ada bacaan bacaan dari Pak Haidar.
Kan Pak Haidar juga mungkin punya pilihan politik.
Secara pribadi gitu. Tetapi.
Dan itu tidak ditunjukkan?
Ya ditunjukkan karena dia juga melihat realitas di Muhammadiyah kan.
Belum tentu, mungkin kalau yang dahulu 2014.

Katakanlah misalnya warga Muhammadiyah cenderung milih PAN.
Misalnya begitu saat itu sebagai ketua umum.
Persennya misalnya mengatakan tidak.
Ada yang masuk Golkar, ada yang masuk ini macam-macam.
Kalau sekarang mungkin realitas politiknya berbeda.
Bisa bisa selisihnya mungkin sedikit.
Dan itu juga kan harus diperhitungkan.
Diperhatikan oleh Pak Haidar kan.
Tidak serta merta beliau saya punya pilihan politik pribadi.
Dan saya akan tunjukkan supaya menguntungkan ini.
Satu yang ke 01, satunya ke 02.
Kan misalnya begitu. Itu pertama.
Nah, yang kedua, harus ada juga bacaan.
Kan harus dilihat ya.
Kansnya di antara dua pasangan calon ini.
Sejauh tentu saja pengetahuan yang kita bisa tahu gitu.
Kalau kita mendukung ini.
Kansnya justru di sini kan repot.
Kan misalnya begitu ya.
Apakah itu menurut Anda juga
Ada perhitungan itu sebenarnya dari Pak Haidar ya?
Perhitungan sosiologisnya ada.
Tentu saja juga pertimbangan politisnya ada.
Kalau sikap ini saya lakukan.
Atau cuma selisihnya sedikit, 40.
Ya tentu saja akan ada juga.
Semacam tanda kutip ya.
Pertanyaan politik kepada Pak Haidar.
Kenapa mengambil sikap itu? Oke.
Kami seperti tidak diayomi.
Padahal ini jumlahnya juga besar kan.
Berarti sekarang tinggal.
Kita menunggu nih kira-kira Mas Derajat.
Ini dua tahapan.
Tahapan pertama adalah.
Menyatakan sikap politik.
Itu dulu ya.
Tapi di antara kedua ini ke siapa?
Kan di antara kedua ini ke siapa inilah hitung hitungan.
Apakah benar bahwa yang ada kriminalisasi?
Itu kan semua hitung-hitungan.
Mas Derajat, artinya sekarang kita akan.
Publik harus menunggu.
Kekuatan persuasif seorang Amin Rais gitu.
Untuk kulik-kulik Pak Haidar.
Supaya segera memberikan sikap.
Gini, kalau yang disampaikan Ray tadi.
Pak Amin nggak bicara konteks organisasi.
Setahu saya waktu itu.
Karena konteks organisasi.
Beliau pasti akan bilang.
PP Muhammadiyah kumpul.
Supaya begini, begini, begini.
Ya, seperti 2004 lah dulu kumpul kan.
Di Menteng itu saya masih ingat.
Kumpul di Menteng, merapat, membahas.
Kemudian mengeluarkan sikap.
Jadi.
yang beliau sampaikan adalah
yang beliau sampaikan adalah
Karena nggak menunjukkan sikap.
Aja. Iya, karena melepaskan itu.
Itu nggak betul.
Maka ya kalau perlu saya jewer.
Jadi lebih mungkin lebih.
Penyelewengan gitu katanya.
Mungkin ya, kalau nggak salah memang ada seperti itu.
Tapi ya, tapi itu lebih.
Saya rasa lebih antara seorang Pak Amin.
Dengan Mas Haidar gitu lah.
Jadi nggak sampai ke organisasi terlalu jauh.
Dan saya juga nggak melihat terlalu jauh.
Saya malah ketawa waktu itu.
Ketawa bersama teman-teman yang lain gitu ya.
Tapi saya yakin beliau pasti akan.
Akan ketika ketemu dengan Mas Haidar.
Dan kemudian ya tentu.
Mas Haidar punya hak sebagai pribadi.
Apakah ikut nasihat itu?
Atau akan berargumen segala macam.
Itu interaksi yang normal antara dua.
Dua tokoh puncak Muhammadiyah kan, Pak Amin kan.
Ketua Umum yang dulu, Mas Haidar.
Sama lah antara para ketua Muhammadiyah ini kan.
Silapnya beda gitu loh.
Dengan kita-kita gitu lah kira-kira gitu.
Tapi kan tidak mungkin juga ya.
Kayak seorang Amin Rais.
Tidak bisa membaca pilihan politik Pak Haidar Nasir.
Kan tidak mungkin begitu juga kan, Mas?
Beliau sudah tahu saya rasa ya.
Mungkin beliau ingin memberi dorongan keberanian.
Kepada Mas Haidar untuk lebih mengungkapkan pilihan politiknya.
Atau sebaliknya sebenarnya.
Jangan-jangan pilihan politiknya beda.
Jadi jewer itu kan kalimat jewer itu keras.
Karena dianggap ini sudah berseberangan nih.
Ke sana kita di sini kan kira-kira gitu. Beda akan beda bahasanya.
Bukan jewer lagi ya.
jangan jangan ya bukan jewer lagi
Menafsirkan terlalu jauh nanti.
Kasihan apa namanya Chandra nanti.
Mas Chandra terakhir deh.
Jadi kalau misalnya dari teman-teman Muhammadiyah yang terdekat.
IMM yang Anda masih sering kontak.
Apa yang diinginkan?
Apakah perlu seorang Haedar Nasir kemudian menunjukkan sikap politiknya?
Secara jelas kepada warga Muhammadiyah atau tidak?
Kalau di Angkatan Muda Muhammadiyah melihatnya.
Sudahlah, ini Pak Haidar seperti itu.
Muhammadiyah juga seperti ini gitu ya.
Jangan diganggu lagi gitu ya.
Jangan diganggu lagi.
jangan diganggu lagi
Ada sikap politiknya di Hito Denpasar 2000.
Sudah tegas, sudah jelas di situ.
Justru saya ngelihatnya teman-teman ya.
Yang ada kekhawatiran di kubu Pak Amin.
Bahwa kan dibandingkan periode SBY.
Pemerintahan Jokowi ini lebih perhatian terhadap Muhammadiyah.
Datang ke acara-acara Muhammadiyah.
Datang ke PP Muhammadiyah.
Bahkan kemarin datang ke Muktamar IPM gitu.
Dan ulang tahun itu.
Dibandingin periodenya PSB kan sama sekali.
Bahkan ada istilah mau di apa.
Ada bahasanya di blacklist segala macam gitu.
Nah ini kalau ini yang ngomong kader PSI.
Saya kan pada saat Pak SBY.
Saya masih di IPM, di Muhammadiyah seperti itu.
Oke, baik. Jadi ya inilah udahlah.
Biar nggak seperti itu.
Lagi biar bisa.
Berarti ngomong jangan ganggu-ganggu Muhammadiyah.
Salah satunya ngomong ke Mas Derajat nih.
Karena kami di PSI pun nggak mengganggu, Mbak.
Kami di PSI pun nggak mengganggu, itu aja.
Jangan-jangan sebenarnya itu ada dua level ya.
Level anak muda seperti mereka.
Yang lebih mungkin merasa bebas begitu ya.
Mungkin ada level seperti Mas Derajat.
Yang lebih terfokus pada satu calon.
Terima kasih, terima kasih.
Diskusinya menyenangkan sekali, Mas Derajat dari Surabaya.
Terima kasih sudah bergabung. Dan.
Jadi Rey nggak jelas calonnya, Rey.
Bajunya belum kelihatan.
Terima kasih.
Terima kasih, Mas Derajat.
Bang Rey, terima kasih banyak.
Mas Chandra, terima kasih banyak.
Dan sejatinya pemilu itu mempunyai sifat.
Langsung, umum, bebas.
Dan rahasia. Namun ketika kebebasan memilih.
Dicampur adukan dengan keinginan segelintir pihak.
Bukankah sama saja kita menyalahi proses berdemokrasi itu?
CNN Indonesia Prime News segera kembali.